Sebagai bagian dari penataan bersama kawasan Tanah Abang, Pemprov DKI Jakarta menyediakan moda transportasi gratis yang diberi nama Tanah Abang Explorer.
Bus ini akan mengangkut penumpang dari stasiun menuju 6 lokasi yang ada di kawasan Tanah Abang.
Pemprov DKI Jakarta melalui PT Transjakarta menyediakan shuttle bus Tanah Abang Explorer bagi warga yang akan beraktivitas di kawasan Tanah Abang.
PT Transjakarta menyediakan 10 bus yang beroperasi dari jam 8 pagi hingga jam 6 sore.
Bus gratis ini akan berkeliling melalui 6 titik yang berada di kawasan Tanah Abang, yaitu halte Stasiun Tanah Abang, halte Blok G, halte Blok C, halte Auri, halte Blok E, dan halte Flyover Jati Baru, lalu kembali lagi ke halte Stasiun Tanah Abang.
Dia mempunyai 6 titik pemberhentian dari stasiun Tanah Abang yang ditandai dengan rambu bus stop yang bertuliskan Tanah Abang Explorer. Jadi dari stasiun Tanah Abang berputar ke kiri ke Blok G.

pemprov dki jakarta melalui pt transjakarta menyediakan shuttle bus tanah abang explorer bagi warga yang beroperasi dari jam delapan pagi hingga jam enam sore